Informasi berikutnya untuk meminimalisir penularan varian Omikron.
Satgas COVID Bandara Internasional Soekarno-Hatta mulai 28 Desember 2020.
Memberlakukan aturan baru.
Seluruh penumpang yang baru tiba dari rute penerbangan internasional.
Wajib langsung masuk ke tempat karantina tanpa perlu menunggu hasil tes swab PCR.
3 hari setelah hari Natal, Bandara Internasional Soekarno-Hatta masih diramaikan para penumpang.
Tak hanya keberangkatan dan juga kedatangan domestik, namun juga internasional.
Tercatat hari ini akan ada 2.506 penumpang rute internasional.
Yang akan tiba dari sejumlah negara seperti Singapura, Malaysia, Taiwan, Uni Emirat Arab, dan juga lainnya.
Mengantisipasi kepadatan di area ruang tunggu kedatangan internasional,
Sekaligus meminimalkan penularan COVID-19 khususnya varian Omikron.
Satgas COVID-19 Bandara memberlakukan aturan baru.
Para penumpang yang tiba tidak perlu menunggu hasil tes di ruang tunggu bandara.
Para penumpang langsung dijemput pihak Wisma maupun hotel untuk menjalani masa karantina.
Hasil swab PCR akan diinformasikan secara online.
Bila mana ditemukan kasus positif, yang bersangkutan akan langsung dirujuk agar mendapatkan tes lanjutan.
Yakni whole genome sequencing untuk memastikan adanya varian Omicron.
Bandara Soekarno-Hatta untuk.
Yang karantina hotel dari yang pertama asesmen data KKP, setelah itu melakukan PCR.
Hasil PCR terus imigrasi ngambil bagasi barang.
Tidak lagi menunggu di Terminal 3 di sini.
Namun hasil PCR ditunggu di kamar hotel masing-masing.